Halo semua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nah, kali ini gue ada topik menarik.
Kemarin gue tuh habis dari kajian agama deket rumah, bahasanya keren banget.
Mengenai bagaimana Tuhan menghidupkan perekonomian melalui perintah zakat, no riba, dan no judi.
Dan tahu gak, ternyata ketiganya tuh saling berhubungan.
Intinya nih, Tuhan ingin mengendalikan harta manusia agar terus berputar dan dapat menghidupkan perekonomian.
Di awal sih Pak Ustadz nyuruh kita baca surah Yunus ayat 55 dan 66, terus gue cari deh di Quran HP gue.
Di dua ayat itu ada seruan yang sama, kira-kira gini artinya.
Ingatlah, sesungguhnya kepunyaan Allah semua yang ada di langit dan di bumi.
Intinya nih, harta yang kita punya itu titipan Allah kata Pak Ustadz.
Kita tidak boleh menumpuknya, tapi harus kita manfaatkan dan kelola.
Itulah sebabnya Allah sangat membenci orang yang suka menumpuk-numpuk hartanya.
Kata Pak Ustadz, di surah Al-Humazah ayat 1 dan 2 dikatakan,
Celakalah setiap pengumpat dan pencela yang mengumpulkan hartanya dan menghitung-hitungnya.
Gue sedikit bingung juga sih waktu di sana pas awal-awal.
Tapi Pak Ustadz ngejelasinnya dengan bahasa yang mudah kita pahami.
Dia bilang nih, aktivitas mengelola dan mengalirkan harta yang diridhoi Allah itu
Bisa berupa perniagaan, sedekah, dan juga wakaf.
Di dunia itu segala sesuatunya mengalir.
Karena itulah kita lihat ada kehidupan di sekeliling kita.
Misalnya nih, orang meninggal karena penyakit jantung.
Itu kan karena aliran darah ke jantungnya tersendat.
Kalau tidak ada aliran uang alias gak ada pembeli, lambat laun kan tutup.
Terkait makna aliran itu untuk menghidupkan.
Karena itu sudah hukum Allah atau sunatullah.
Jadi kesimpulannya, dengan berniaga atau jual beli, ekonomi menjadi hidup.
Karena adanya aliran harta di masyarakat.
Nah, tapi dalam berniaga kita perlu tahu hukum yang baik itu gimana.
Dan Pak Ustadz menyuruh kita lihat surah An-Nisa ayat 29.
Bentar-bentar, gue coba cari di HP dulu ya.
Jadi penasaran juga sih apa artinya.
Kalau kita mau berniaga, jual beli atau usaha, kedua belah pihak harus saling ridho.
Sehingga tidak menimbulkan unsur mudarat atau bahaya di dalamnya.
Itu yang dimaksud prinsip muamalah kata Pak Ustadz.
Nah, jadi untuk terhindar dari itu, jauhi gharar dalam jual beli.
Kayak tidak adanya kejelasan dalam proses jual beli.
Serta keraguan dan hal-hal yang berujung pada ketidakrelaan bagi kedua belah pihak.
Nah, sekarang gue mulai ngerti nih.
Kalau aliran harta kita yang diniagakan harus atas
Landasan saling percaya dari ide satu sama lain. Ya iyalah, biar barokah.

harus atas landasan saling percaya dari dia satu sama lain